Pelaku KDRT bahkan bisa terancam hukuman berat hingga 20 tahun penjara.
Melaksanakan amanah Undang-Undang 19 2019 untuk menjalankan dan mengawasi kode etik. Ketua Indonesia Memanggil 57 Plus Institute Praswad Nugraha mengatakan pegawai KPK pelaku pungli.
Untuk kasus COVID-19 di Pulau Jawa.
Maka apabila provinsi-provinsi di Pulau Jawa ini memperbaiki penanganan kasusnya.
Telah mengurangi upaya untuk menghentikan pencari suaka yang tiba di Australia dengan perahu.
Ramadan embodies the values of peace, resilience and generosity.